Temukan puluhan games menarik di Games Plus. Mainkan gamenya, dapetin plusnya. San, mana sarapan buat tante teh? Geus lapar ini teh. Aduh tante, nanti ya tante ya. Aku tuh bingung ibu tuh ke mana. Sekarang kan udah pagi, kok belum pulang juga? Iya,
Mana ya ibu kamu ya? Ah, jangan-jangan nginep di rumah temennya kali, San. Nggak mungkin, Tante. Kalau ibu nginep, ibu pasti ngabarin. Karena dia telah menyebabkan nyawa satu orang meninggal, Pak. Dia bisa dijerat dengan pasal menghilangkan nyawa.

Apa Pak Firman sendiri tidak melihat nomor polisi dari mobil tersebut, Pak?
Aku nggak mau di penjara.
Aku takut, ya Allah.
Aku harus bagaimana?
Sangat cepat sekali, Pak.
Tidak sempat melihat nomor polisinya.
Dia datang untuk menanyakan.
Kronologis dari kejadian kecelakaan kemarin itu.
Dia menanyakan segala sesuatunya.
Kok Tante ada di sini?
Tante abis jenguk teman tante.
Jadi sekalian Tante menjenguk bapak kamu, Aida.
Saya permisi dulu.
Kenapa mamanya Indira ada di sini lagi?
Dan kenapa sikapnya gugup ya?
Apa Mas tahu nggak ada orang yang kecelakaan di daerah-daerah sini?
Kenapa secara kebetulan papanya Indira juga ada di dekat rumah Aida?
Dan bertanya soal kecelakaan.
Ada apa sebenarnya ini?
Baiklah kalau begitu, Pak.
Karena sudah tidak ada yang perlu kami tanyakan lagi.
Kami permisi, Pak.
Kalau begitu aku pamit juga deh.
Om, saya duluan, Om.
Baju-bajunya ya, Pak. Iya.
Kasih.
Bapak yakin Bapak nggak kenal sama mamanya Indira?
Dia datang untuk jengukin Bapak terus ya?
Papa juga nggak ngerti, Aida.
Kok dia terus-terusan datang ke sini lihat Bapak? Ya,
Mungkin barangkali dia juga.
Orang baik barangkali.
Dia tahu kalau anaknya Indira itu sahabat pena kamu.
Bapak jangan menambah perasaan bersalah saya, Pak.
San, mana sarapan buat tante teh? Geus lapar ini teh.
Aduh, Tante, nanti ya, Tante ya.
Aku tuh bingung ibu tuh ke mana.
Sekarang kan udah pagi, kok belum pulang juga?
Ah, jangan-jangan nginep di rumah temennya kali, San.
Gak mungkin, Tante.
Kalau ibu nginep, ibu pasti ngabarin.
Pokoknya aku takut ibu kenapa-napa.
Soalnya kemarin aku lihat dompet itu dipegang sama Bularas.
Dompet ibu kamu dipegang sama Bularas.
Kenapa kamu gak cerita sama tante tadi malam?
Iya, jadi kemarin pas aku cari ibu sampai ke rumah sakit.
Aku nggak sengaja ngeliat Ibu Laras udah pegang dompetnya Ibu.
Ya karena aku tahu itu dompetnya ibu.
Ya aku minta sama Bu Laras.
Ya ampun, San, ini tuh gawat-gawat, San.
Waktu itu ibu kamu pernah cerita.
Kalau Laras itu tahu kamu dulu pernah mau culik si Aida tunangan cucunya si Laras.
Nah, sekarang gimana kalau misalnya si Laras itu tahu?
Kalau ibu kamu itu punya dendam.
Sebelum ibu kamu balas dendam, Laras duluan yang nyulik ibu kamu.
Jadi gimana? Ini gawat kan?
Ya, tapi masa mungkin kayak gitu sih, Tante?
Kenapa sih kalau dibilangin nggak pernah percaya?
Udah, San. Sekarang kamu antar tante ketemu sama si Laras itu di rumah sakit.
Udah nggak usah tapi-tapian karena tante yakin Laras tahu di mana sekarang ibu kamu berada.
Syukurlah kalau kamu kelihatannya baik-baik saja.
Saya harapkan kamu tabah ya dalam menghadapi semua kejadian ini.
Terima kasih, Bu Laras.
Baiklah, saya permisi dulu ya.
Aida anterin Oma dulu ya, Pak.
Pokoknya tante udah gak sabar mau ketemu sama yang namanya Laras itu.
tante yakin dia pasti ada disini
tante tenang dulu

Kamu curi.
Katakan, di mana kakak saya berada?
Sembarangan kamu ya bicara. Saya lah nyulik kakak kamu.
Alah, nggak usah ngelak.
Aida, Tante. Kamu ini apa-apa sih? Datang-datang ngoceh terus mukul Aida.
Baik, Bu, ada apa, Bu?
Usir dia, bawa keluar.
Bukan saya yang harusnya kamu pegang, tapi dia.
Karena dia yang sudah menculik kakak saya.
Bahkan mungkin kamu sudah membunuh kakak saya, iya kan?
Apa-apaan sih kamu ini?
Sekali lagi kamu buka mulut, saya laporkan kamu ke polisi.
Hei, tua bangka.
Kebenaran akan terungkap.
Satpam, cepat bawa dia keluar.
Bu, saya
Jangan buat tante saya.
Ini semua cuma salah paham.
Nggak usah bawa-bawa polisi, Oma.
Nanti ribet kayak kemarin-kemarin lagi.
Tapi dia sudah bikin kacau, Aida.
Bu, ini semua terjadi karena ibu menemukan dompet ibu saya.
Sedangkan ibu saya sampai sekarang belum ditemukan, Bu.
Oma, ya paling mereka.
Sekarang lagi khawatir aja.
Sudah, sudah. Pusing saya.
Saya tidak mau lagi memikirkan hal-hal seperti ini.
Mau dibawa ke polisi atau tidak, pokoknya orang ini jangan sampai datang lagi ke sini.
Udah lepasin tangan saya.
Pak, Pak, udah Pak, lepasin aja Pak, nggak apa-apa.
Baik, sekarang saya lepaskan.
Tapi ibu jangan bikin keributan ya.
Kalau ibu bikin keributan, saya tidak segan-segan membawa ibu ke kantor polisi.
Maafin tante aku ya, dia nggak sengaja mukul kamu.
Aksan, kamu nggak perlu minta maaf atas nama tante.
Dia berhak mendapat pukulan karena dia sekomplotan sama Laras.
Tante kok ngomong kayak gitu sih? Tante kenal juga belum.
Nggak kenal, udah kenal kok.
Sifatnya serampangan, tukang nubruk-nubruk orang sembarangan.
Nama aku Aida, Tante.